Pembalap Formula One satu-satunya dari Asia, Rio Haryanto,
Mesti menyetor 15 juta euro kepada Manor Racing.
Sebagai biaya mengendarai mobil balap selama satu musim.
Tapi hingga kini Rio masih kekurangan lebih dari 7 juta euro.
Atau 101 miliar rupiah.
Tanpa tambahan dana, Rio mungkin hanya bisa mengikuti.
Separuh musim balapan atau berakhir di Hungaria.
Yang digelar hari Minggu.
Menteri Pemuda dan Olahraga menyatakan sudah berusaha.
Membantu mencari dana bagi pembalap pertama Indonesia.
Tapi Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi Jumat.
Menyatakan angkat tangan dan meminta maaf kepada Rio.
Kementerian tidak bisa begitu saja mengucurkan dana.
Kepada seorang pembalap.
Kementerian juga sudah mencari dana ke sponsor.
Tapi sponsor memiliki perhitungan sendiri.
Bagi pemerintah bahwa berapapun bantuan itu penting.
Dan kami juga sudah berusaha meyakinkan parlemen.
Meskipun ini olahraga profesional.
Olahraga otomotif yang mungkin jarang di Indonesia.
Tapi karena yang kita lihat ini Rio Haryanto.
Pembangunan manusia, maka kita ajukan permohonan anggaran.
Tapi semua sudah kita lalui.
Akhirnya pemerintah hari ini harus mohon maaf.
Belum bisa membantu lebih banyak lagi kepada Rio Haryanto.
Akibat kekurangan dana ini,
Nasib lanjutan Rio di Formula 1 musim 2016.
Tergantung pada keputusan tim Manor Racing.
Wahyu Pratama, Surabaya.

Itu tadi perkataan dari Menpora ya.
Kalau menurut Bung Arief sendiri.
Bung Arief atas perkataan dari Menpora?
Seputar Rio Haryanto ini seperti apa?
Yang pertama saya terhadap Menpora dan Kemenporanya.
Kementeriannya itu sudah sangat salut lah Kak Topi.
Karena sudah berusaha dari awal untuk membuat Rio Haryanto.
Berada di F1, bahkan sudah memberikan surat segala macam.
Dan faktanya memang Rio Haryanto sudah membuat sejarah bagi Indonesia.
Menjadi pembalap pertama yang ada di F1.
Kalau bicara kontraknya, kontraknya itu.
Sesungguhnya kontrak awalnya itu Rio berhenti di GP Inggris.
Karena emang kekurangan uang ya.
Kekurangan uang, berarti dari 15 juta baru terbayar 8 juta.
Lima juta dari Pertamina sponsornya dan 3 juta dari keluarga.
Bahkan keluarga loh, bukan dari siapa-siapa.
Lalu dirayu, oke lah sampai Hungaria.
Dan keputusan apakah Rio bisa lanjut at least sampai satu balapan.
Karena jeda dari Hongaria ke Jerman itu cuma seminggu.
Susah jadi mencari pembalap lain.
Itu Selasa besok, Selasa atau Rabu.
Akan ada keputusan setelah keluarga, manajemen Rio.
Duduk dengan manajemen Manor untuk memutuskan apakah Rio bisa ikut.
Paling nggak sampai GP Jerman.
Karena memang belum ada sponsor lagi yang masuk untuk membuat Rio bisa balapan sampai akhir musim.
Ya memang kalau kita bicara sedih ya pasti sedih lah. Iya.
Rio sudah membuat sejarah, Rio sudah melakukan yang terbaik bagi bangsa Indonesia apa pun.
Katakanlah dia memang belum berhasil mendapatkan poin.
Ini kan anggap aja ini learning curve-nya dia ya gitu.
Dan kalau menurut Anda, dari kacamata Anda sendiri,
Apakah sepadan atau tidak segala yang sudah dikeluarkan oleh Pertamina untuk hal ini?
Nah, kalau kita bicara sponsorship ya, Pertamina gitu ya, 5 juta dolar.
Lima juta euro, boleh tanya ke Pertamina, saya tidak ada data resminya.
Brand value mereka, ingat Manor sudah dapat satu poin.
Walaupun bukan dari Rio ya, dari rekan timnya Pascal Wehrlein.
Tapi di mobil Pascal kan juga ada Pertamina-nya, ada sponsor besar sekali gitu ya.
Itu sangat besar sekali.
Dan di beberapa balapan juga mobil Rio atau Pascal kan sering disorot.
Saya yakin brand value Pertamina sudah lebih dari 5 juta dolar.
Seperti yang sudah mereka keluarkan selama ini.
Dan bagi Manor sendiri, itu satu poin yang didapat oleh Pascal di Austria.
Itu nilainya bisa lebih dari 10 bahkan puluhan juta dolar di akhir musim.
Hasil dari prize money hak siar F1 yang diberikan oleh Formula One Management.
Kepada siapa pun tim event sesuai rankingnya.
Jadi nggak ada yang percuma.
Dari ini semua karena baik Pertamina brand value-nya pasti sudah lebih tinggi.
Manor dengan satu poin yang sudah didapat.
Dan satu poin Manor pasti ada andil dari uang sponsorship dari Pertamina.
Dan 3 juta dari keluarga Rio.
Nggak mungkin nggak ada, pasti ada.
Jadi menurut saya benefitnya sudah sepadan, sangat sepadan.
Kalau kita bicara sedikit saja tentang Rio Haryanto.
Kembali ke dia karena saya sangat tertarik sekali dengan.
kalau menurut bung arief skill dari rio sendiri sebenarnya sudah lumayan baik kan
mungkin harga rio haryanto kalau menurut bung arief skill dari rio sendiri sebenarnya sudah lumayan baik kan

mungkin harga rio haryanto kalau menurut bung arief skill dari rio sendiri sebenarnya sudah lumayan baik kan

Kita bicara, saya agak flashback sedikit belakangan.
Rio dari junior kan saya perhatikan. Di go-kart dia sangat bagus.
Untuk level internasional, di Formula Renault dia juga sangat bagus.
Juara terus lah.
Formula BMW, saya pernah melihat sendiri, saksikan dia dari belakang menyusul.
Satu demi satu pembalap sampai akhirnya menang.
Di GP3 juga gitu, GP2 juga gitu.
Sekarang kenapa di F1 enggak?
Saya lihat skill Rio tidak ke mana-mana, masih di situ.
Hanya memang levelnya di F1 tuh beda banget.
Kita harus akui bahwa apakah level individu driver atau level tim Manor.
Itu memang tidak membuat, kalau di combine, tidak bisa membuat Rio sekompetitif ketika balapan di era junior.
Kalau saya melihat dari sisi itu aja.
Rio skillnya tidak baik, itu salah juga.
Karena dari junior dia sudah, oh sangat.
Dia bisa agresif, bisa defensif, Sirio sudah buktikan semuanya.

Menang di sirkuit basah dengan ban kering, dia sudah mampu melakukannya.
Hanya memang environment di F1 sangat beda.
Tingkat level kompetitif di F1 memang.
Dan mungkin nggak kalau misalnya Rio ini bersama tim yang lain, dia akan bisa lebih baik lagi?
Katakanlah Rio nih ya, nggak usah ke Mercedes ya, Williams saja.
Saya yakin dia akan reguler dapat poin.
Kita sama-sama doakan ya.
Saya sangat berharap sekali sih untuk ke depannya ini.
Tidak menjadi hal yang akhirnya membuat Rio benar-benar stop.
Tapi ke depannya akan terus bisa balapan lagi.
Terima kasih banyak sekali Bung Arief untuk kedatangannya.
Terima kasih, ini obrolannya sangat menyenangkan sekali.